Dan kita ke informasi selanjutnya, Young Entrepreneur Summit atau YES 2019 digelar hari ini di Gedung Sasana Budaya Ganesha Bandung, Jawa Barat.
Antusiasme para peserta Bandung Yes 2019 terlihat dari banyaknya pengunjung yang datang.
Yes Bandung 2019 diselenggarakan dalam upaya untuk mencetak pengusaha-pengusaha handal.
Event ini akan menghadirkan para entrepreneur seperti Ruben Onsu sebagai pengusaha kuliner dan Ria Ricis sebagai content creator dari YouTube.
Sementara Sandiaga Uno yang dikenal sebagai entrepreneur sukses akan hadir sebagai pembicara utama.
Para peserta Bandung Yes 2019 ini mengaku hadir karena berharap bisa mendapatkan inspirasi untuk menjadi pengusaha.
Kan di sini kan dijelasin tentang entrepreneur ya untuk usaha-usaha gitu.
Di sini saya ke depannya mau menjadi pengusaha.
Biar lebih sukses ke depannya kan di sini banyak pengusaha-pengusaha muda.
Kayak Ria Ricis di sini ada Ruben Onsu gitu.
Pencetus-pencetus pengusaha anak-anak milenial gitu.
Ria Ricis, Ruben Onsu, sama Sandiaga Uno.
Soalnya kan ini tentang young entrepreneur ya.
Jadi kayak cari ilmu lagi tentang entrepreneur gitu.
Nanti kan ke depannya.
Pengen jadi pengusaha juga kayak gitu.
Jadi nyari-nyari ilmu juga.
Yang paling ditunggu mau lihat.
Sandiaga Uno sama Ria Ricis sih gitu.
Sebenarnya saya ingin membuka wawasan lebih luas lagi tentang dunia entrepreneur.
Dan sebenarnya kan di sini banyak banget sosok yang menginspirasikan.
Jadi saya pengen gimana ya?
Pengen menambah ilmu gitu.
Supaya nanti ke depannya kalau misalkan saya ingin membuka sebuah usaha gitu.
Bisa lebih terencana lagi.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Wilam Nasution di Sabuga, Bandung, Jawa Barat.
Selamat siang, Wilam.
Wilam, selain sejumlah entrepreneur atau tokoh entrepreneur yang hadir dalam acara Yes 2019 ini,
Acara menarik apa yang diselenggarakan dalam Yes 2019 di Bandung ini?
Selamat siang, Alfian.
Yang menarik tentu di sini berkumpul begitu banyak pengusaha atau calon pengusaha muda.
Jadi selain untuk saling berkenalan.

Juga untuk membangun networking.
Dan dari 4.000 kapasitas Sasana Budaya Ganesha ini,
Sudah terdaftar sekitar 6.000 peserta.
Dan karena itu pihak penyelenggara juga menyediakan banyak kursi di selasar-selasar Sabuga ini.
Sebagai antisipasi untuk pengunjung yang semakin siang ini jumlahnya semakin banyak.
Seperti itu, Pak Alfian.
Dan untuk mungkin mengetahui seperti apa program yang akan dijalankan di Yes Bandung 2019 ini.
Saya sudah bersama dengan founder.
Penyelenggara acara itu kami.
Preneur Bapak Kamrussamad.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, apa kabar? Baik.
Saya ingin menanyakan nih, untuk di Bandung sendiri nih, ada apa Pak yang spesial mungkin?
Yang spesial di sini itu adalah kolaborasi panelis antara entrepreneur yang lahir, tumbuh, dan berkembang di Kota Bandung.
Di Jawa Barat ini seperti Kang Ferry dengan entrepreneur seperti Ria Ricis.
Jadi dua figur ini akan mampu memberikan satu inspirasi besar bagi kaum milenial di Jawa Barat khususnya dan di seluruh Indonesia.
Sehingga mereka bisa memilih entrepreneur sebagai jalan pengabdian.
Harapannya setelah acara ini kan memang tujuannya untuk mencetak entrepreneur di Bandung ini seperti apa, Pak?
Ya, harapan kita memang Young Entrepreneur Summit ini menjadi forum buat generasi muda kita, kaum milenial.
Supaya mereka bisa memilih wirausaha sebagai jalan pengabdian mereka.
Karena menjawab bonus demografi 2030, di mana usia angkatan kerja produktif lebih besar daripada ketersediaan lapangan pekerjaan.
Karena itu kita perlu mengembangkan entrepreneur dalam menyambut bonus demografi tersebut.

Tadi berbicara dengan para peserta, banyak yang menunggu Pak Sandiaga Uno. Kira-kira apa sih yang akan disampaikan dalam acara ini?
Tentang apa yang message yang akan disampaikan Pak Sandi tentu beliau yang paling tahu. Saya tidak punya kompetensi untuk menyampaikan itu.
Tetapi tidak terlepas beliau sebagai seorang entrepreneur yang memiliki success story.
Yang mulai dari bawah, kemudian tumbuh berkembang, lalu kemudian menjadi top 40 di Indonesia. Itu saya kira tidak terlepas dari itu. Terima kasih.
semoga sukses acaranya pak sampai bertemu di dalam

Seperti itu Alfian dari Bandung, dan nanti juga acara Yes Young Entrepreneur Summit ini akan berlangsung di 6 acara, tidak hanya di Bandung, tapi juga di Sragen, di Yogyakarta, di Makassar, dan Jakarta. Alfian.
Baik, terima kasih Wilam Nasution langsung dari Sabuga, Bandung, Jawa Barat.